Seorang pengendara sepeda motor kritis usai bertabrakan dengan minibus di jalur Pantura, Pasuruan.
Sementara korban lainnya tewas di tempat.
Diduga kecelakaan ini terjadi akibat korban tidak melihat minibus saat hendak menyeberang.
Salah satu pengendara sepeda motor ini terbaring kritis.
Di tengah jalan usai bertabrakan dengan minibus di jalur Pantura Pasuruan Senin dini hari.
Sementara korban lainnya tewas bersimbah darah di tempat.
Kedua korban kemudian dievakuasi warga ke Rumah Sakit Umum R. Sudarsono Pasuruan untuk mendapatkan perawatan.
Kecelakaan yang menimpa kedua pemuda ini berawal dari korban yang mengendarai sepeda motor hendak menyeberang.
Namun saat menyeberang, korban rupanya tidak melihat ada minibus yang berjalan kencang dari arah barat.
Akibatnya tabrakan pun tak terhindarkan.
Saya dari sana tuh santai karena ada posnya Pak Jayadi ini santai.
Saya lari ke kanan.
Mendadak berarti Pak ya?
Iya, mendadak lari ke kanan.
Keseret itu, saya lari ke kanan.
Dia gini, lari kanan dong.
Akibat kecelakaan ini, polisi lalu lintas langsung melakukan olah kejadian perkara.
Sedangkan penyebab kecelakaan, pengendara sepeda motor diduga lalai saat hendak menyeberang.